Terima kasih atas kerjasamanya.
Saya sudah peringatkan kamu.
Jangan permainkan Imas.
Sudah dianggap keluarga.
Oleh keluarga Kang Bahar.
Imas dalam perlindungan saya.
Kenapa nggak minta antar dik dik?
Iya.
Tamu yang sama Kang Mus.
Mirip saya waktu masih gadis.
Edo mah lebih mirip ini kali.
Imas mau udahan aja sama Dik Dik.
Dik dik suka sama yang lain.
Keponakan Kang Bakti.
Saya mau ketemu Bohim di markas kecil.
Saya nunggu kamu juga di sana.
Sebentar lagi saya berangkat.
Kayaknya aku pernah lihat perempuan yang tadi.
Kamu jadi jualan kerudung?
Kayaknya Dewi marah sama saya.
Mungkin karena saya bantuin Diza jualan kerudung.
Gak ada yang pasti.
Kayaknya Dewi marah.
Mungkin karena bantuin Dija.
Sepertinya memang begitu.
Kamu mah serba nggak pasti.
Itu semua nggak pasti.
Dija diantar.
Sama Padli.
Saya mau berangkat ke Leuwi Panjang.
Siang, Pak.
Izin melaporkan, Pak.
Korban sudah kita temukan.
Bagus, silakan langsung diambil keterangan.
Saudara kenal Devi?
Atau saudara tersangkut masalah hutang?
Tapi orang yang bernama Devi.
Yang menyuruh menggunakan jasa Firman Sahfitra.
Untuk menagih hutang pada saudara.
Dengan memberikan foto saudara.
Itu memang foto saya.
Terus saya juga nggak punya hutang.
Saya juga nggak kenal sama yang namanya Devi.
Bisa titip jual kecimpring?
Kamu mau ditahan lagi?
Katanya mau dipinta keterangan.
Kamu harus ke sana.
Kalau saya ditahan lagi gimana?
Saya takut ditahan lagi.
Kamu tanya sama Kang Mus.
Mau dipinta.
Saya takut ditahan lagi.
Daripada ditahan lagi.
Mending kabur aja.
Kamu jangan main-main sama alat negara.
Kamu dipanggil polisi.
Kamu harus berangkat.
Temenin atuh, Kang.
Saya ada urusan lain.
Kata Kang Mus.
Saya harus berangkat.
Berarti kamu harus berangkat.
Temenin saya atuh.
Kan yang dipanggil kamu, bukan saya.
Di jalan. Ya.
hati hati di jalan

Soal Kang Gobang mau pensiun seperti Akang, terus bisnis lele, itu betul, Kang?
Setahu saya begitu.
Tapi kenapa masih di terminal?
Semua akhirnya harus pensiun.
Bisa karena tua atau karena mau menempuh jalan yang lain.
Bisnis yang dianggap lebih baik.
Gobang, Dik Dik, yang lainnya juga.
Cepat atau lambat, semua bakal pensiun.
Soal kenapa Gobang masih di terminal. Ini untuk menghindari perang.
Terminal, pasar, jalanan.
Adalah tempat yang menghasilkan banyak uang.
Banyak orang dan banyak pihak yang terlibat di sana.
Banyak orang dan banyak pihak yang ingin memperebutkannya.
Saya, Komar, kamu, Joni, Iwan, Ujang, Jupri sudah pensiun.
Kita punya bisnis baru.
Bisnis yang tidak lebih bagus dari bisnis yang kita tinggal.
Kita merayap lagi, mandi keringet lagi, tapi hidup kita lebih tenang.
Nggak seperti sekarang terjadi di terminal, di pasar, di jalanan.
Biarkan Gobang masih di terminal.
Itu amanah dari saya.
Jangan terpengaruh si Jamal sama kaki tangannya.
Dia sudah lama mengincar bisnis yang sudah saya tinggal.
Lihat ke depan, jangan menengok terus ke belakang.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Saya sudah peringatkan kamu.
Jangan permainkan Imas.
Karena dia sudah dianggap keluarga oleh keluarga Kang Bahar.
Itu artinya Imas dalam perlindungan saya.
Ini cuma peringatan kecil.
aku sudah muak untuk mengambil kamu semua

nah dengan siang
di rumahku raja

yang sudah mengmisbread kodom
apa saja menurutmu